Populasi yang membludak ini telah membantu menstabilkan pasar tenaga kerja.
Dengan cara main dia yang kayak begitu. Kalau gue. Iya, iya. Udah jangan nangis. Oh, kemarin kata Bradley Beal ngomong ke lu kayak gitu.
Kayaknya dia dengerin episode tebas kita yang itu, Win.
Oh, Ternyata selesai PON, wih banyak nih jalan-jalan tawaran-tawaran kan.